Hujan es menerjang Desa Kramat Mulya, Kuningan, Jawa Barat, Minggu siang.
Begitu kerasnya hingga hujan es yang ukurannya sebesar kelereng itu membuat sebagian atap rumah warga rusak.
Warga menyatakan awalnya daerah tersebut didera hujan yang lebat.
Tak lama kemudian muncullah hujan es yang berlangsung selama 10 menit.
Di hari yang sama, bencana angin kencang melanda Dusun Sekep, Desa Bancaran, Kecamatan Bangkalan, Jawa Timur.
Warga menyatakan angin kencang disertai hujan deras itu terjadi sekitar pukul 2 siang dan berlangsung cukup singkat, namun merusak.
Sejumlah atap rumah warga tersapu angin, pohon tumbang dan beberapa tiang listrik nyaris ambruk.
Selain di Kecamatan Bangkalan, angin kencang juga menyapu kawasan Tanah Merah dan Burne.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bangkalan belum mengeluarkan data resmi terkait dampak kerusakan yang terjadi.
Tapi cucu saya ada di dalam langsung kabur. Langsung kabur, Pak. Cucunya umur 3 bulan dengan 2 tahun. Langsung kabur.
Insya Allah anakku, cucu saya pokoknya selamat, selamat, selamat gitu, Pak.
Pasca bencana angin kencang yang melanda.
Tiga desa di Kecamatan Undaan, Kudus, Jawa Tengah, warga mulai membersihkan dan memperbaiki rumah mereka yang rusak pada Minggu.
Sejumlah bantuan mulai datang dari BPBD, PMI, dan organisasi sosial.
Bentuk bantuan yang mulai disalurkan ke masyarakat adalah 3.500 genteng yang digunakan untuk mengganti atap rumah yang roboh.
Yang rusak berat kira-kira ya ada 15-an, yang rusak ringan-ringan sekitar 60.
Jika kejadian yang dilakukan masyarakat, semua anggota Karang Taruna dan Regu Kampung siap membantu.
Bencana angin kencang menerjang Desa Undaan Kidul, Glagahwaru, dan Medini, Kecamatan Undaan, Kudus pada Sabtu sore.
Peristiwa yang sempat direkam warga itu membuat puluhan rumah dan bangunan rusak, terparah di wilayah Desa Undaan Kidul.
Sementara di Desa Medini, sebuah bangunan gudang roboh hingga rata dengan tanah.
Pasar tempat warga mendapatkan kebutuhan pokok juga porak-poranda.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.